Bulan purnamaku.
Kenapa harus kulihat kau tak bersinar cemerlang?
Kenapa harus air itu basahi wajahmu yang jelita?
Lo liat Wulan gak?
Ya udah pulang lah.
Tunggu, lo mau ke mana?
Ya gue ada perlu lah sama dia.
Udah deh, Man.
Mendingan lo gak usah nyariin Wulan lagi.
Karena kerjaan lo itu cuma bikin dia nangis.
Dan gue gak rela.
Kalau sahabat gue terus-terusan nangis cuma gara-gara lo.
Dia nangis kenapa?
Kok gue ember banget sih?
Yas, dia kenapa?
Ya pokoknya tadi abis dia marah-marah di kantin, dia langsung nangis.
Kenapanya lo pikir sendiri deh.
Gak peka banget sih lo jadi cowok.
Aduh, mulut gue kok gini banget sih, keceplosan mulu.
Jadi.
aduh udah aja deh
Aduh, ban kiri gue robek lagi.
Bengkel Bapak. Iya, ini saya.
Lagi di jalanan.
Cuman ban saya robek, robeknya kayaknya parah banget.
Pak Amir bisa nyuruh orang datang sini nggak ya?
Maaf banget, Mbak. Saya lagi di luar nih, Mbak.
Mungkin sekitar 2 jam lagi saya bisa ke tempat Mbak Wulan.
Bengkel juga gak bisa.
Terus gue gimana dong?
Ini semua gara-gara Roman.
Kalau tadi gue gak mikirin Roman gak bakal kejadian kayak gini.
Gara-gara lo, Man.
gue kan apa sih
nanti gue jalan
Dok.
nanti gue jalan
Mas.
nanti gue jalan
nanti gue jalan
nanti gue jalan
nanti gue jalan
nanti gue jalan
nanti gue jalan
nanti gue jalan
nanti gue jalan
nanti gue jalan
nanti gue jalan
nanti gue jalan
nanti gue jalan
nanti gue jalan
nanti gue jalan
nanti gue jalan
Aku
nanti gue jalan
nanti gue jalan
nanti gue jalan
nanti gue jalan
nanti gue jalan
Bulan.
Purnomoku.
Kenapa harus kulihat kau tak bersinar cemerlang?
Kenapa harus air itu basahi wajahmu yang jelita?
Hatiku merintih saat kulihat kau bersedih.
Tahukah kamu, jiwaku meronta untuk selalu membuatmu tertawa.
Kalau ban rusak itu jangan ditangisin.
Tapi lo cari bantuan.
Lo ngapain sih di sini?
Lo pergi sana.
Gue gak mau ya.
Lu ribut lagi sama Samuel.
Udah ya, Man ya?
Jangan sok peduliin gue lagi.
Lagian gue ini bukan siapa-siapa lo kan?
Gak ada rasa.
Lo pergi sekarang.
Lo anggap aja.

Sampai kapan sih gue dan Darren harus bohongin Bobby?
Darren, kamu ngapain sih ngajakin aku ke sini?
Karena aku gak rela kalau ngeliat kamu harus jalan sama Bobby.
Makanya kamu tunggu aja di sini.
Biarin aja Bobby nunggu di luar lama.
Sampai akhirnya dia nyerah dan dia pulang.
Bobby itu semakin hari semakin
Jadi-jadi. Ya, aku juga.
Gak rela, masa pacarku tangannya.
Ih, Darren, emangnya aku.
Ikhlas apa dipegang-pegang sama dia?
Kamu tunggu aja di sini ya sampai dia pergi.
Baru deh kita keluar.
Lama bener nih dia, katanya mau ganti baju.
Jangan-jangan bajunya masih.
Berbentuk benang nih. Dirajut dulu jadi.
Baju ah lama kalau kayak gitu mah.
Ibob samperin aja.
Besok hukuman kalian.
Nih, nerusin yang sini.
Abis dari riwayat koko cantik gue.
Mana mani pedi mahal lagi.
Kita harus ngelakuin hukuman yang sangat menjijikan ini.
Gara-gara si pengkhianat ini.
Apaan sih?
Gue dari kemarin diem bukan berarti gue takut sama lo.
Bukan berarti lu seenaknya ngelunjakin gue.
Mana?
Ibu.
Gina. Gina. Itu kan suaranya. Coba aku cek dulu. Gina. Gina. Gina. Gina.
Udah siap nih. Gina ke mana?
Sih? Kamu jangan berisik ya. Jangan, jangan, jangan berisik. Udah nggak tahan. Ya udah diam, jangan berisik.
Kayak suara bersinnya Gina tuh.
Sumber suara dari mana ya?
Ah, dari sini nih kayaknya.
Kalau dia masuk kita harus gimana dong?
Aku juga gak tahu, Darren.